Ternyata benar dugaanku.
Bocah itu anak Utari.
Bahaya kalau aku terus berada di tempat ini.
Dan para warga.
Untuk menangkap harimau jadi-jadian itu, Bu.
Juga melihat harimau itu terluka di sini, Nak.
Dan harimau itu berubah menjadi sosok laki-laki.
Mardian kenapa bisa sampai di sini?
Orang yang bernama Mardian itu.
Apa orang yang berbadan tinggi semampai?
Dan berambut panjang sebahu.
Paman di mana?
Ternyata paman jahat.
Paman tega sudah membohongi bumi.
Sudah sana, Pak.
Sekalian sholat berjamaah bersama Sembara dan Bara.